Mau pegang jidat Babe, panas apa enggak?
Pak Odi. Iya, Pok. Ini uangnya, Pok. Makasih ya, Pak Odi. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Makasih. Pokoknya ntar biar gue bantuin nyari mobil rentalannya.
Aduh, Ineke kan udah bilang nanti aja. Udah ya, Mas Pur?
Kau mau jalan-jalan ke puncak sama temen-temennya.
Kamu diajak, Pur?
Tapi kan gue yang nyari mobil rentalannya.
Saya kira kamu gembira teh kamu diajak.
Taunya cuma bantu cari mobil.
Tis, tapi ini kesempatan yang pas buat gue nunjukin bahwa gue itu perhatian banget sama Ineke.
Ah, kamu bisa cari rental mobil di kantor Kang Amin aja.
Kamu minta harga yang paling murah, mobilnya yang paling bagus.
Justru gue gak mau Amin tahu soal ini.
Pur, buat saya aja ya.
Saya kan belum ngojek dari tadi.
Siapa yang duluan datang ke pangkalan, dia yang duluan narik.
Ya udah, saya kasih tahu Kang Amin.
Sama dia aja ya, Mbak.
pur yang hijau
pur yang hijau
pur yang hijau
Bur.
Hijau.
Emang enak telat.
Emang di sini gue belum laku.
Tapi dari rumah ke sini, gue udah laku 15.
Babe sakit.
Bentar lagi Papa pulang ya.
Mama cari obat dulu aja di apotik.
Suruh Babe istirahat.
Habis itu sakit, Det.
Mana gue tahu.
Ini aja gue baru tahu.
Babe istirahat di kamar aja ya. Nggak usah.
Gue mau rebahan di sini aja. Ambilin gua bantal lagi. Nggih, Be.
Biasa, Bun. Nyaris setiap
Peluang yang ada. Kalau ada, hap, lalu ditangkap.
Tuh, ojak.
ya ada pet sign

Pur, kamu mau ke mana? Mau ke rumahnya Bang Harun, dia minta dijemput. Buat saya aja ya, Pur.
Enak aja lu, Tis. Tadi kan lu udah gue kasih jatah gue. Sekarang mau lu ambil lagi.
Makasih ya, Pur.
Bang Harun. Halo Kang Tisna, apa kabar? Baik, Bang. Ada apa nih? Mau jemput Bang Harun. Loh, saya kan
Telepon Pur, kenapa yang datang Kang Tisna? Purnya lagi sibuk. Oh gitu. Iya, Bang. Jadi.